Kementerian Dalam Negeri Kemendagri mengungkapkan kemungkinan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM dihentikan.
Hal ini tak terlepas dari situasi saat ini di mana hanya ada satu kabupaten yang berstatus PPKM level 2.
Yakni Kabupaten Teluk Bintuni, Papua Barat.
Sisanya seluruh wilayah di Indonesia berstatus PPKM level 1.
Lantas tepatkah kebijakan PPKM ini dihentikan?
Dan malam ini saya akan berbincang dengan Dirjen Bina Administrasi Kewilayahan Kemendagri, Pak Safrizal ZA.
Lalu ada jurubicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril.
Dan terakhir epidemiolog ada Pak Tri Yunis Miko.
Halo, selamat malam Bapak-bapak, apa kabar?
Selamat malam, salam sehat semua.
Baik, salam sehat semuanya juga Bapak-bapak.
Saya langsung ke Pak Safrizal terlebih dahulu terkait dengan apa yang sudah diungkapkan tadi sebelumnya.
Bahwa bisa saja menghentikan kebijakan PPKM dalam waktu dekat.
Ini sebenarnya apakah benar benar dalam waktu dekat ini atau justru akan melihat lihat lagi?
Apakah melihat dengan tren yang semakin meningkat?
Apakah ini justru akan lama lagi nantinya?
Ya, kebijakan terus dievaluasi di setiap minggu.
Inmendagri yang baru saja dikeluarkan.
Inmendagri 29 Jawa Bali dan Inmendagri 30 untuk luar Jawa Bali.
Memang memberikan status di seluruh daerah kecuali Teluk Bintuni pada level 1.
Artinya berdasarkan indikator rumus untuk menentukan hampir seluruhnya pada level satu.
Dan ini mengindikasikan bahwa penularan.
Dari COVID-19, walaupun ada kenaikan, naikkan turun ya sedikit.
Ini dapat dikategorikan landai.
Oleh karenanya dibuat Inmendagri atau pemberlakuan evaluasi ini.
Satu bulan dari sekarang sampai dengan tanggal 4 Juli.
Ini untuk memberikan waktu kepada pemerintah untuk mengevaluasi satu minggu.
Atau per minggu sampai dengan 1 bulan, 2 bulan.
Kalau ternyata nanti terus dalam keadaan stabil atau menurun.
Maka kita akan menyarankan kepada Bapak Presiden.
Tapi tentu saja nanti koordinator Jawa Bali, Pak Menko Marinvest.
Dan Koordinator Luar Jawa Bali, Pak Menko Ekonomi.
Yang akan melaporkan kepada Bapak Presiden mengenai perkembangan situasi dalam satu bulan atau 2 bulan.
Kalau kita mampu bertahan 1 bulan sampai 2 bulan ini salah satu opsinya.
Yaitu menghentikan PPKM.
Namun jika perkembangan kasusnya masih naik turun,
Barangkali kita juga akan memperlakukan atau mengambil cukup waktu lagi untuk.
Agar makin kecil menuju zero.
Oke, berarti akan melihat kembali dalam satu bulan ini.
Kalau trennya naik turun kemungkinan besar akan.
Diperpanjang lagi begitu ya Pak ya artinya.
Oke, baik. Saya langsung ke Pak Syahril terkait dengan tren yang naik turun ini.
Sebenarnya ini apa sebabnya sehingga trennya ini mengalami naik turun?
Apakah ini artinya bahwa memang kondisinya memang belum stabil atau justru sudah dikatakan stabil?
Ini adalah bagaimana positivity rate, kemudian bagaimana.
Ketersediaan tempat tidur dan bagaimana yang pasien.
Angka kematian. Jadi itu harus serentak, nggak bisa hanya satu dipakai. Nah, kalau tadi ada.
Naik turunnya kasus itu hal yang biasa. Karena kita ini masih pandemi kan, belum dicabut, belum.
Selesai. Jadi kita harus menilainya secara simultan.
Walaupun kasusnya meningkat, angka kematian masih rendah.
Dan ketersediaan tempat tidur masih sedikit yang terpakai.
Maka itu bagian dari pengendalian atau terkendalinya masa pandemi ini. Gitu.
Jadi harus serentak ya, jadi tidak hanya satu-satu ya.
Tapi Pak Syahril, apakah dengan tren naik ini bisa dikatakan cukup terkendali?
Ya, karena kita lihat angka kematian, angka ketersediaan tempat tidur.
Dan positivity rate-nya masih di bawah standar semua.
Akan perkendalian itu masih kita katakan memang betul-betul masih terkendali.
Lagi pula kenaikannya kan tidak tinggi, Mas ya, tidak melebihi dari 600 apa bahkan 1.000.
Yang pernah kita alami di zaman Delta maupun Alpha dulu.
Dan memang Omikron ini.
Memang dia penyebarannya cepat, tapi angka kesakitan dan kematiannya merendah.
Jadi kita betul tadi dari Pak Safrizal, kita harus komprehensif.
Nah, kemudian masalah PPKM ini harus dipahami oleh kita semua.
Kalau PPKM ini adalah bagian dari strategi sebetulnya ya.
Strategi kebersamaan, kesepakatan kita.
Untuk melakukan hal hal yang memang untuk mengendalikan COVID.
Kalau dilihat
untuk nyatakan agar ituion
Dikasih semua.
Agak normal ya, ya. Sudah
Dan kita akan memasuki.
Betul-betul yang kita sebut dengan endemi itu. Oke.
Baik, Pak Syahri.
Saya.
Ke Pak Miko. Pak Miko, kalau
bahkan dengan sfc
Pak Syahril terkait dengan tren kenaikan tetapi masih terkendali.
Apakah Indonesia ini sudah siap untuk bisa terbebas dari istilah PPKM ini, Pak?
Ya, jadi PPKM itu berhubungan dengan kondisi pandemi di Indonesia.
Jadi atau berkaitan dengan kondisi pandemi.
Jadi kalau tidak ada pandemi COVID, maka tidak akan ada pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat begitu.
Jadi atau dikenal dalam bahasa Inggrisnya social distancing.
Jadi social distancing itu dilakukan karena kita masih dalam kondisi wabah.
Saya sepakat dengan Pak Syahril, kita harus hati-hati.
Kalau mau dilonggarkan, monggo.
Kalau mau dihilangkan.
Itu harusnya dengan otomatis kalau kita mencabut kondisi wabahnya, otomatis PPKM juga akan berakhir begitu.
Jadi menurut saya sabar-sabar saja untuk menghilangkan PPKM.
Kalau mau dilonggarkan sih menurut saya sah-sah saja.
Kalau mau dilonggarkan terutama pada pembatasan yang mungkin akan mengurangi.
Atau tidak akan meningkatkan.

Menurut saya pada saat ini penurunan kasus terjadi di Indonesia.
Tapi berapa penurunan kasus memang kita harus benar-benar hati-hati.
Apakah surveillance kita sudah mampu mendeteksi terjadi kasus di Indonesia dengan baik?
Atau kurang sensitif begitu.
Detek kita.
Jadi kalau kurang sensitif sebaiknya.
Jumlah kasus pada PPKM itu kan ditentukan jumlah kasus level 1 ada kurang dari 20 per 100.000 populasi per minggu.
Jadi kalau dengan surveillance tidak terdeteksi, sebaiknya itu dilakukan.
Survei antigen, apakah itu survei antigennya dilakukan di kabupaten, apakah di provinsi.
Hanya untuk meyakinkan bahwa surveillance kita.
Jadi kalau sudah baik dengan sudah dibuktikan atau divalidasi dengan survei antigen.
Menurut saya tidak perlu secara nasional perlahan-lahan kita tentukan apakah provinsi itu sudah prevalensi.
Sudah kurang dari 20 benar-benar dan sudah divalidasi.
Kemudian kalau semua provinsi sudah kurang dari 20.
Atau terdapatlah poin prevalen suatu titik misalnya 10 begitu.
Atau 5 per 100 ribu per minggu begitu.
Maka menurut saya Indonesia bisa mengambil sikap begitu.
Apakah mengatakan walaupun tidak endemi begitu.
Mengatakan bahwa wabah COVID di Indonesia telah berakhir.
Apakah itu sudah berubah menjadi endemi.
Ataukah menjadi sporadis, kita nggak tahu.
Tapi saya nyatakan gitu bahwa wabah COVID sudah berakhir.
Kemudian ya otomatis maka PPKM sudah bisa diakhiri. Baik.
Saya ke Pak Syahril. Pak.
Pak Syahril, tadi sebelumnya Pak Safrizal sempat mengatakan bahwa waktu evaluasi selama satu bulan.
Ini artinya sampai tanggal 4 Juli kalau saya tidak salah.
Apakah ini adalah jangka waktu yang ideal untuk memutuskan arah kebijakannya selanjutnya?
Apakah PPKM ini dilanjutkan ataupun tidak? Jadi memang sudah.
Kesepakatan dan rekomendasi WHO.
Ya. Jadi PPKM ini dulu kan 1 sampai 4 ya.

Evaluasi tiap minggu yang dipimpin oleh Pak Luhut ya.
Kemudian dalam satu minggu itulah menentukan daerah-daerah mana yang PPKM.
Level 4, 3, 2, dan 1.
Kemudian begitu kita masuk dalam yang kendali.
Kemarin yang setelah Lebaran itu.
Dan sekarang satu bulan.
Nah, satu bulan ini kita lihat nanti.
Kalau memang semuanya terkendali seperti sekarang ini.
Maka kita akan merekomendasikan kepada pemerintah secara keseluruhan.
Apakah akan ditambah lagi satu bulan?
Atau memang betul-betul strategi PPKM ini kita buat dengan yang lebih baik.
Dalam arti.
Karena mungkin.
Yang disampaikan oleh dari Pak Safrizal tadi.
Atau dari beberapa kalangan.
Ppkm.

Kita menunggu sebulan.
Yang sudah saya sebutkan tadi.
Memang butuh terkendali. Memang idealnya ada satu perpanjangan satu bulan lagi ya, untuk betul-betul memastikan bahwasannya kita dalam keadaan yang terkendali.
Kalau Pak Safrizal sendiri melihatnya.
Bagaimana kalau kita tadi dikatakan bahwa harus melihat masing masing daerah lagi.
Seperti apa trennya begitu.
Apakah nanti kalau misalnya ada keputusan untuk mencabut status PPKM ini,
Harus melihat juga masing masing daerah.
Jadi kalau misalnya ada daerah seperti halnya yang ada di Papua Barat.
Masih di level 2 begitu.
Apakah jadinya tidak bisa untuk mencabut status PPKM ini di Indonesia?
Atau bagaimana, Pak?
Penilaian tentu saja akan dilakukan.
Secara komprehensif ya.
Di samping evaluasi daerah per daerah.
Masih terdengar ya? Ya.
Di samping saja meneliti daerah per daerah.
Namun secara agregasi seluruh Indonesia juga perlu dinilai.
Dan tentu saja.
Semua akan dihitung.
Ya, termasuk potensi-potensi apakah akan naik kembali.
Atau sudah cukup terkendali situasinya.
Jadi seluruh indikator yang dijadikan rumus untuk menentukan suatu level daerah, apakah kita ya.
Apakah indikator kapasitas respon?
Semuanya akan diperhatikan dan dilihat.
Evaluasi ini ya akan dilakukan per minggu.
Memang ditentukan oleh Inmendagri.
Hari ini adalah satu bulan.
Namun evaluasinya akan dilakukan di setiap minggu.
Nah, melihat dari perkembangan setiap minggu,
Nanti pemerintah tentu akan mengambil langkah-langkah.
Kalau kita bisa bertahan.
Ya, situasi landai seperti ini sampai dengan 2 bulan.
Bulan. Barangkali nanti akan ada saran kebijakan baru yang bisa kita lakukan.
Kami ingin juga mengatakan bahwa.
Walaupun situasi landai, ya.
Di mana seluruh aktivitas atau kegiatan.
Namun tidak meninggalkan protokol kesehatan.
Di luar ruangan sudah boleh tidak menggunakan masker.
Tapi situasi mana di luar ruangan yang tidak boleh, yang
tidak menggunakan masker yaitu
yang renggak atau terbuka

Yaitu yang renggang atau terbuka. Tapi bagi di keramaian atau bahkan di ruangan yang tertutup pasti.
Tetap diminta untuk menggunakan masker, termasuk di pintu-pintu masuk.
Masih tetap kita berlakukan. Ya.
Di samping dengan protokol-protokol kesehatan lainnya.
Betul.
Dan yang menarik adalah.
Apa yang dipikirkan oleh para masyarakat begitu terkait dengan.
Pelonggaran-pelonggaran yang sudah dilakukan.
Tetapi kenapa levelnya masih tetap PPKM, PPKM, PPKM?
Yang tentunya akan mengganggu psikologis masyarakat begitu.
Ini sebenarnya seperti apa?
Tetapi jawabannya nanti saja.
Karena kita harus jeda terlebih dahulu.
untuk itu jangan kemana mana
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan masih bersama saya ada Dirjen Bina Administrasi Kewilayahan Kemendagri,
Pak Safrizal ZA.
Lalu ada jurubicara Kementerian Kesehatan.
Ada Pak Muhammad Syahril.
Dan yang terakhir ada epidemiolog, ada Pak Tri Yunis Miko.
Saya langsung ke Pak Syahril.
Ini terkait dengan apa yang kita lihat di masyarakat sendiri.
Sebenarnya untuk dari masyarakat sendiri seperti apa sih?
Mereka untuk menjaga protokol kesehatan.
Ketaatannya seperti apa, Pak?
Terutama juga untuk vaksinasi.
Ya, jadi pertama memang kita harus mengajak masyarakat.
Secara keseluruhan itu bersyukur ya dengan kondisi saat ini.
Artinya kita sudah masuk dalam pandemi yang betul-betul terkendali.
Jauh pada saat zaman kita gelombang 2, 3, kemarin betul-betul.
Berarti jauh dari waktu kita terjadinya gelombang kedua.
Dengan apa? Dengan.
Bagaimana Pak Syahril, kita terputus komunikasinya?
Jalan kepada masing-masing secara komunitas.
Kalau tadi istilah PPKM memberikan efek psikologis.
Ya memang dengan fungsi media inilah menyampaikan.
Seperti yang Rizal tadi.
Kita udah PPKM level.
Cuman ini adalah tahapan-tahapan yang harus kita lalui.
Untuk melakukan dan meyakinkan betul.
Negara kita nanti betul-betul bebas.
Sampai PPKM ini dijadikan suatu momok atau.
Jadi seolah-olah ada suatu pembatasan.
Ya, nah, sudah level 1 sebetulnya sudah bagus gitu loh, Pak.
Tapi kalau Pak Safrizal sendiri melihatnya bagaimana?
Apakah ada kemungkinan untuk ganti nama dari pembatasan kegiatan masyarakat ini?
Menjadi mungkin saja new normal 1, 2, atau 3 atau apa pun.
Yang membuat masyarakat seperti tidak terbatasi begitu.
Termasuk salah satu opsi yang kita sarankan ya.
Beberapa waktu yang lalu dalam sidang evaluasi.
Yang dipimpin oleh Pak Menko.
Termasuk hal yang dibahas.
Apakah namanya nanti akan diganti?
Agar psikologi masyarakat juga.
Nggak terganggu dengan nama PPKM.
Walaupun kita tahu kalau sudah level.
1 itu seluruh aktivitas pada hakikatnya sudah diizinkan ya.
Tapi dengan pemberlakuan protokol kesehatan.
Termasuk dipikirkan apakah nanti akan berganti nama.
Tapi dengan tetap kita mengingatkan masyarakat.
Bahwa serendah-rendah penyakit artinya mungkin juga belum berakhir.
Masih memungkinkan untuk tetap waspada.
Ini termasuk opsi yang dibicarakan.
Apakah nanti akan ganti nama?
Atau diperlunak kalau tindakan-tindakan penegakan.
Kalau di luar.
jadi perkembangan ini akan dievaluasi di tiap minggu
Jadi perkembangan.
namun memungkinkan ya
bapak presiden misalnya
mengeluarkan kebijakan baru
Minggu. Walaupun PPKM-nya.
Satu bulan, namun memungkinkan ya Bapak.
Presiden misalnya mengeluarkan kebijakan.
Kebijakan baru, termasuk mengganti nama kebijakan kita agar tidak mengganggu psikologi masyarakat. Jadi kita akan memonitor terus tiap minggu terhadap perkembangan dan kebijakan yang memungkinkan. Apakah
Apakah sudah diputuskan, Pak?
Kapan penggantian nama ini karena sepertinya sangat momok.
Yang bisa dikatakan sangat menakutkan begitu.
Tentunya kita tidak berharap seperti itu.
Ya, tiap minggu ada rapat evaluasi.
Nanti pemerintah akan mengumumkan.
Tiap minggu pada hari Senin.
Akan ada rapat pembahasan.
Apakah ada perubahan nama nantinya akan diumumkan.
Kalau misalnya tiap minggu belum, mungkin minggu kedua.
Atau minggu ketiga dari sekarang.
Atau bisa jadi di akhir pemberlakuan.
PPKM.
Yang sekarang sedang berlaku.
Jadi ini masih dinamis.
Nanti kita akan sampaikan ke publik.
Nggak ada perubahan-perubahan hasil dari.
Sidang kabinet yang dipimpin Bapak Presiden pada siang.
Baik, saya ke Pak Miko.
Pak Miko melihat dengan tentunya ada rencana.
Kemungkinan ada penggantian nama.
Apakah ini sesuatu yang penting juga dilakukan?
Dan berbicara soal kepatuhan masyarakat ini.
Kalau Pak Miko sendiri melihatnya bagaimana?
Apakah sebenarnya masyarakat saat ini juga sudah
Sebenarnya sudah menerapkan protokol kesehatan yang cukup ketat juga.
Begitu tanpa diperintahkan.
Bagaimana pandangan dari Pak Miko?
Ya, Mas Iqbal, saya melihat perubahan dari masyarakat pada PPKM level 1 ini.
Dari mal saja.
Mal itu bervariasi, ada yang sudah bebas.
Nggak periksa suhu lagi bahkan.
Ada yang tetap periksa suhu.
Ada yang Peduli Lindungi nggak perlu di-scan.
Jadi macam-macam ada mal yang patuh banget pada peraturan.
Ada mal yang tidak patuh.
Ada mal yang sangat tidak memperdulikan begitu.
Jadi ini menurut saya ini adalah perubahan dari PPKM.
Jadi kalau memang dilonggarkan.
Menurut saya pemerintah kemudian melakukan survei lah.
Melihat perubahan dari perilaku masyarakatnya.
Jadi masyarakat kita sudah menurut saya.
Dari yang dianjurkan.
Ya kalau dianjurkan kan kayak pakai masker.
Ini tempat terbuka yang sepi saja.
Baik, berarti ini artinya bahwa.
Ketaatan masyarakat sudah mulai rendah.

Yang tidak kenapa. Oke.
Jadi menurut saya kemudian di mal.
Ya, saya melihat satu dua tidak pakai masker.
Jadi nggak ada yang negor begitu sekarang mah.
Menurut saya ya ini yang hati-hati menurut saya.
Kalau kita membuat kebijakan.
Kemudian pelonggaran pembatasan kegiatan sosial.
Atau kegiatan masyarakat.
Mana yang dilonggarkan?
Kalau menurut saya, saya enggak sepakat dengan penggantian nama.
Kita sudah ganti nama berapa banyak.
Dari PSBB, kemudian apa.
Dan sekarang sampai akhir PPKM.
Nah, kemudian levelnya itu yang harus dimengerti.
Dan kita pada level 1 yang terendah.
Begitu, dan masyarakat harus mengerti begitu.
Kemudian kalau level
Tapi ini juga mau dilonggarkan.
Monggo, tapi jangan diganti.
Jadi akan membingungkan orang.
Kemudian menurut saya.
Kalau mau dilonggarkan.
Pilihlah pada kegiatan masyarakat yang minim penularan COVID-nya.
Jadi kalau pakai masker.
Tadi Presiden boleh tidak pakai masker pada daerah yang sepi.
Tapi kan tentunya harus ada batasan.
Kemudian menurut saya.
Pada tempat wisata yang sepi juga boleh tidak pakai masker.
Tapi yang bisa jaga jarak harusnya bisa jaga jarak speed.
Jadi jangan sampai tidak bisa jaga jarak.
Juga kemudian sepi kan, sepi relatif.
Jadi menurut saya.
Itu yang harus kita belajar dalam bermasyarakat.
Dan belajar dalam memperlakukan
supaya masyarakat kita lebih maju lah
Ya, supaya.
Masyarakat kita lebih.
Majulah, jangan.
Dijadikan berubah-ubah di masyarakat kita di.
Dipinteri begitu ya, atau dipinteri, menurut saya jangan dipinteri, tapi ya mungkin dibuat pintar. Menurut saya.
Saya ke Pak Syahri.
Pak Syahril, apa betul ketaatan masyarakat ini memang semakin berkurang?
Dilihat dari aktivitas di mal-mal dan lain sebagainya.
Apakah dari Kementerian Kesehatan juga sudah melakukan survei terkait dengan hal ini?
Ya, kalau kami melihat justru sebaliknya ya.
Kalau kita melihat dalam 2 tahun setengah ini.
Kita harus bangga loh dengan masyarakat kita.
Dengan disiplin yang ketat ya.
Melakukan protokol kesehatan itu.
Coba sekarang, walaupun ada memberikan pelonggaran tanpa masker di luar.
Tapi bagian besar masih pakai masker tuh, Mas ya.
Karena mereka sudah terbiasa dan menjadikan bagian hidup sehat.
Dan mereka betul-betul sadar kalau ini adalah upaya untuk pencegahan dan pengendalian.
Dan harus dilakukan oleh kita secara keseluruhan.
Sehingga jangan hanya ukuran pakai masker, Pak.
Tapi justru kita kesadaran tadi.
Karena kita ingin melakukan pencegahan sekaligus pengendalian.
Nah, sebagai contoh tadi masker tadi ya.
Kalau kita sudah menjadikan budaya hidup sehat.
Kita sudah tahu sendiri loh, kapan kita harus pakai masker.
Dan di mana itu merupakan suatu budaya hidup sehat.
Di negara-negara maju kan begitu.
Jadi kalau dia ada polusi udara.
Kemudian ada suatu tempat keramaian.
Dia pakai karena dia ingin menjaga dia sendiri tidak tertular.
Bahkan kalau dia sakit.
Mereka sudah sadar untuk memakai masker.
Supaya dia tidak menularkan kepada yang lain.
Jadi saya kira dengan PPKM level 1 ini.
Itu masyarakat sudah betul-betul bersyukur.
Dan menyadari bahwasanya kita yuk sama-sama menjaga.
Apa namanya, terkendalinya COVID-19 ini.
Yang kita pertahankan.
Kalau besok satu bulan Kemendagri ini kita lihat.
Mudah-mudahan satu bulan ke depan kita bisa mempertahankan ini.
Nah, saya setuju dengan Pak Miko tadi.
Mungkin tidak perlulah kita merubah lagi istilah.
Kita yakinkan saja masyarakat bahwasanya istilah PPKM ini.
Adalah sebetulnya upaya strategi kita untuk pengendalian.
Nah, dengan PPKM sudah level 1.
Berarti kita sebetulnya sudah masuk normal loh.
Cuma ada tetap ada pembatasan.
Bukan pembatasan gerak ya.
Itu pembatasan yang untuk melakukan protokol kesehatan.
Saya kira gitu, Mas.
Mudah-mudahan kita semua menyadari ini.
Dan bagian tanggung jawab bersama gitu ya.
Saya ke Pak Safrizal terkait.
Dengan evaluasi di daerah-daerah.
Tapi jawabannya nanti saja, Pak.
Karena kita harus kembali jeda terlebih dahulu.
untuk itu jangan kemana mana
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan dialog masih kami lanjutkan.
Saya langsung ke Pak Safrizal.
Pak Safrizal, ini terkait dengan evaluasi.
Di masing-masing daerah ini seperti apa?
Terutama di daerah yang saat ini masih level dua.
Apakah ada kebijakan ataupun aturan?
Yang diberlakukan oleh pihak Kemendagri.
Ataupun juga dari Kemenkes terkait dengan hal ini.
Dan juga bagaimana untuk menjaga agar.
Masing masing daerah ini bisa tetap berada di level.
1? Ya, sekarang yang daerah yang levelnya.
Selain level 1 hanya satu daerah saja.
Teluk Bintuni.
Dan itu pun karena agregasi satu minggu.
Jadi kalau misalnya penularannya dapat dikendalikan, ya.
Melalui tracing dan tracking yang baik.
Kemudian proses isolasi yang baik.
Maka angkanya juga tidak banyak, ya, angkanya juga tidak banyak.
Namun karena ini.
Maka rumus menentukan bahwa Teluk Bintuni.
Tergolong atau kategorinya level 2.
Kami terus mengasistensi dengan Kemenkes.
Dan terus memonitor perkembangan di Teluk Bintuni.
Walaupun level 2.
Pada hakikatnya kasusnya juga puluhan saja, sedikit saja.
Jadi kita akan terus monitor.
Mudah-mudahan di Teluk Bintuni.
Dapat diselenggarakan sesuai pedoman yang sudah ditentukan.
Dan pada periode berikutnya.
Teluk Bintuni dapat keluar dari level 2 menuju level 1.
Jadi hanya satu daerah.
Jadi yang lain kami terus melakukan monitor.
Rapat-rapat dengan Satgas di tiap-tiap daerah.
Kendati pun semuanya level 1.
Tapi siaga tetap kita lakukan.
Hari ini misalnya juga.
Tadi pagi kami bertemu dengan 1.000 lebih.
Dari posko-posko di kecamatan dan desa.
Juga mengatakan bahwa.
Walaupun kita hampir ke dalam keadaan normal.
Tapi case masih ada.
Jadi beberapa protokol kesehatan masih kita terapkan.
Agar kes ini menuju penurunan.
Bukan justru bertambah.
Oleh karenanya anjuran untuk protokol kesehatan,
Kemudian tracking dan testing tetap dilakukan.
Sesuai dengan standar-standar yang sudah ditetapkan.
Dengan harapan kita bisa mempertahankan.
Situasi ini selama mungkin.
Dan bahkan makin lama kita makin mengecilkan angka yang terjadi.
Dengan harapan maka.
Jika ini akan berlangsung lama,
Maka itu kita akan menyesuaikan kembali.
Atau melonggarkan lagi kebijakan.
Yang hari ini pun sudah banyak.
Atau hampir semua dilakukan pelonggaran pelonggaran.

ini luar biasa
diberikan kesempatan untuk di luar ruangan
untuk boleh tidak bermasker
Biasa.
Berikan kesempatan untuk di luar ruangan untuk boleh tidak bermasker.
Tapi di mana-mana orang masih menggunakan masker.
Karena kesadaran pribadi, karena kita sudah terbiasa menggunakan masker. Dan ini cukup.
Saya ke Pak Syarif.
Pak Syahril, tentunya kita semua berharap agar situasi ini terus terkendali.
Bahkan justru penyebaran COVID-19 ini semakin menurun.
Tapi di satu sisi sejumlah negara kini sudah bersiap.
Untuk menghadapi gelombang berikutnya terkait dengan COVID-19.
Seperti halnya Singapura.
Lalu sebenarnya seperti apa kesiagaan dari pemerintah sendiri?
Terkait dengan hal ini?
Oke, sepertinya kami terputus dengan Pak Syahril.
Tapi saya akan langsung lanjut ke Pak Miko.
Pak Miko sebagai epidemiolog.
Bagaimana respon dari Pak Miko terkait dengan
Adanya kemungkinan gelombang baru terkait dengan COVID-19.
Seperti halnya Singapura yang sudah bersiap nanti di bulan Juli.
Yang kemungkinan akan kembali timbul penyebaran COVID-19 ini?
Ya, menurut saya gelombang COVID-19 setelah Lebaran.
Kita akan berhadapan dengan gelombang baru gitu harusnya.
Tapi kita sudah mempersiapkan, tapi itu tidak terjadi.
Karena mungkin satu, surveillance kita kurang mampu mendeteksi kasus yang ringan saja.
Kemudian kalau menurut saya kasus COVID di Indonesia itu harusnya divalidasi dengan apa pun.
Survei antigen bisa dilakukan.
Jadi kita akan siap dengan kemungkinan kalau kita berhadapan dengan gelombang yang baru.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah kita juga membuat roadmap untuk menghentikan pandemi ini menjadi endemi.
Roadmap dari pandemi ke endemi sudah ada menurut saya, atau sudah dikembangkan.
Dan itu harus diantisipasi kalau terjadi kayak gini.
Satu daerah belum PPKM level 1 begitu.
Apa yang harus dilakukan?
Lalu kalau beberapa daerah menjadi level 2 kemudian.
Jadi itu harus ada mekanisme.
Kemudian apa yang harus dilakukan oleh negara, kemudian.
Kemudian ya kalau sudah semua gelombang satu.
Harus bagaimana memvalidasinya data tersebut.
Kemudian kalau kita sudah yakin kita endemi semua.
Ya kita harusnya di dalam roadmap pandemi menjadi endemi kita sudah clear begitu.
Menurut saya harusnya itu sudah clear.
Karena sudah ada roadmap-nya.
Kemudian masyarakat diajarkan tahap tahap pada roadmap itu.
Sebenarnya ke tahap sekarang gitu.
PPKM level 1, apa yang harus dilakukan oleh masyarakat?
Satu tentang protokol kesehatan.
Apakah pemakaian masker itu diperbolehkan dibuka di tempat umum begitu.
Kemudian bagaimana di perjalanan.
Bagaimana kemudian tes COVID-19.
Apakah itu tes antigen atau tes PCR.
Kemudian siapa yang wajib tes PCR begitu.
Jadi menurut saya harus dirancang sedemikian.
Sehingga surveillance kita harus mendapatkan kasus yang cukup per minggunya.
Atau per 100 ribunya atau per 1.000 populasi kita harus ada satu tes. Gitu.
Kemudian ya itu harus dilakukan.
Menurut saya itu harus dirancang di dalam roadmap kita.
Jadi tidak boleh kemudian protesnya hanya sekedar melakukan sesuatu yang tidak.
Berhubungan dengan COVID-19 atau secara politis.
Jadi menurut saya pemberhentian pandemi menjadi endemi itu secara politis.
Menurut saya, saya tidak sarankan sebagai epidemiologi.
Jadi menurut saya, saya sarankan yang hati-hati.
Yang cara pengukurannya benar.
Cara tahapannya kemudian harus bisa diikuti oleh masyarakat.
Ya, kita benar-benar sama-sama.
Memberlakukan misalnya tadi ya bahwa boleh mudik itu adalah bagian dari endgame.
Atau roadmap kita ke arah pandemi.
Pandemi, kemudian pembukaan masker adalah end game kita atau roadmap kita ke arah pandemi.
Menjadi endemik dan apalagi yang harus dilakukan begitu.
Menurut saya itu yang harus dilakukan.
Masyarakat harusnya itu dibuka roadmap itu.
Sehingga masyarakat tahu kalau terjadi begini, ini yang dilakukan.
Kalau terjadi begini, ini yang dilakukan.
Dan menurut saya masyarakat harus tahu.
Kalau masyarakat tidak tahu, ya itu namanya kita takut-takut.
Takut-takut pada roadmap itu, takut salah begitu.
Jadi menurut saya ya jangan seperti itu.
Kalau membuat roadmap, kita benar benar harus punya ukuran yang benar.
Sehingga kita nggak takut salah karena ukurannya sudah benar.
Atau indikatornya sudah benar.
Baik, saya ke Pak Syarif.
Pak Syahril, kalau tadi Pak Biko menjelaskan bahwa pemerintah ini.
Seharusnya sudah menyiapkan roadmapnya untuk dari pandemi ke endemi.
Tapi kalau dari Pak Syahril sendiri terkait dengan roadmap ini.
Apakah memang sudah pemerintah sudah menyiapkannya?
Dan seperti apa nantinya?
Ya, saya kira sebetulnya sudah ada ya.
Jadi dari pandemi kemarin kita masuk pandemi terkendali.
Kemudian kita evaluasi lagi dalam masa transisi.
Masuk ke endemi dan seterusnya.
Itu kan bagian dari suatu epidemiologi ya yang harus kita lakukan.
Nah, cuman saya ingin mengingatkan saja, artinya kita saat ini masih dalam masa pandemi ya.
Walaupun kita bersyukur kita dalam masa pandemi yang terkendali.
Nah, terkendali ini artinya kita betul-betul harus hati-hati betul.
Kita bisa saja loh bisa masuk lagi apabila terjadi lonjakan kasus yang besar.
Angka kematian naik dan seterusnya.
Karena kita tidak komitmen menjaga ini.
Nah, kalau semua level atau semua masyarakat bersama pemerintah dan sektor yang lain ini.
Memahami fungsinya masing-masing.
Maka peran-peran yang kita lakukan tadi akan betul menjaga keterkendalian ini.
Oleh Mendagri tadi, kita lihat mudah-mudahan bagus lagi.
Indikator yang sudah kita capai tadi ternyata betul kita masih terkendali.
Dan seterusnya, dan seterusnya.
Dan meyakinkan bahwasannya Omikron ini kan juga ada subvarian baru ya yang ada BA4 maupun BA5.
Di beberapa negara terjadi.
Kita pun harus punya kewaspadaan agar subvarian ini tidak masuk ke kita.
Dan kita bisa mengendalikan dengan pengalaman yang lalu.
Nah, tentu saja.
Sebagai bagian dari kita masyarakat.
Memang harus menjaga juga.
Di samping pemerintah mengusahakan dengan roadmap tadi.
Maka masyarakat juga harus yuk komitmennya kan sederhana.
Ayo kita ikuti ini dan menjadi bagian dari untuk negara ini gitu.
Kalau Pak Safrizal, kalau menurut dari Kemendagri sendiri,
Kalau misalnya dibandingkan dengan negara lain.
Sebenarnya untuk transisi dari pandemi ke endemi ini.
Roadmapnya seperti apa?
Apakah akan sama dengan Indonesia?
Ya, tentu setiap negara memiliki cara atau kebijakannya sendiri-sendiri. Ya.
Bagi kita Indonesia, tentu dengan strategi yang kita lakukan ya.
Strategi yang kita lakukan sekarang adalah dengan.
Pemberlakuan PPKM dengan evaluasi.
Jadi Indonesia ini termasuk negara yang membahas.
Sampai dengan tingkat kabinet rapatnya ini.
Tidak banyak juga negara yang melakukan rapat kabinet.
Mingguan hanya untuk monitor.
Oleh karenanya setiap kebijakan yang diambil.
Tentu dengan pertimbangan yang kuat.
Dibantu dengan para pakar yang tergabung di dalam Satgas. Ya.
Ini untuk menentukan langkah-langkah yang akan diambil.
Tentu kita tidak akan gegabah ya.
Langsung menghentikan semua karena situasi baik seperti ini.
Langsung menghentikan semua kebijakan pengendalian.
Tentu kita akan mempertimbangkan.
Sekali terhadap kebijakan yang kita ambil.
Semua masukan, semua input dari pakar,
Dari masyarakat, dari publik.
Ini menjadi bahagian evaluasi tiap mingguan.
Apa yang akan kita lakukan satu minggu.
Satu bulan berikutnya.
Saya kira kita punya cara sendiri ya.
Termasuk PPKM, ini cara Indonesia dalam mengendalikan.
Penularan di Indonesia.
Saya kira kita akan cukup hati hati untuk menentukan tiap langkah yang kita ambil.
Dengan melihat angka-angka.
Termasuk juga analisis perilaku juga dilakukan di Satgas.
Untuk menentukan, untuk melihat pola perilaku masyarakat.
Dalam keadaan landai seperti apa, dalam keadaan peningkatan kasus seperti apa.
Karena ini juga menentukan.
Proses penanganan mulai level pusat dengan sampai.
Level daerah. Jadi kuncinya kita akan cukup hati-hati dengan memperhatikan seluruh aspek.
Tentunya ada beberapa catatan tadi dari dialog kita.
Ada evaluasi terus dilakukan.
Di mana kebijakan-kebijakan juga harus diambil hati-hati.
Mengingat bahwa memang trennya sendiri sudah mulai naik lagi.
Walaupun masih terkendali, lalu juga perubahan nama.
Tadi juga tidak disarankan begitu ya Pak ya.
Lalu ada roadmap yang jelas dari pandemi ke endemi dan protokol kesehatan yang harus selalu diterapkan.

Pandemi ini bisa terkontrol dan juga lama kelamaan juga kita bisa terbebas dari istilah PPKM ini.
Terima kasih bapak-bapak.
Ada Dirjen Bina Administrasi Kewilayahan Kemendagri, Pak Safrizal ZA.
Lalu ada Pak Muhammad Syahril dari jurubicara Kementerian Kesehatan.
Dan terakhir dari Pak Tri Yunis Miko, seorang epidemiolog.
Terima kasih sekali lagi dan selamat malam, Pak.